Utari akhirnya benar-benar pergi dari sini.
Dan dia memenuhi semua yang Prabu inginkan.
Si Prabu malah berkumpul sama anak kandungnya sendiri.
Padahal maksudku adalah.
Supaya Prabu mencelakai anaknya sendiri.
Kayaknya keras nih.
Pakai ini aja deh.
Kita kasih plester anti air dulu ya.
Yuk, kita duluan aja.
Kenapa lo di sini?
Kamar lu.
Ini kamar teman gua. 403.
ini kamar tiga ratus tiga
Berarti salah kamar nih ya.
Ada-ada aja tolong.
Oh, jadi Amira sudah bisa pulang besok dong?
Kami juga sudah melakukan pemeriksaan lengkap dan hasilnya bagus.
Yang penting Amira bisa terus berobat jalan dan minum obat.
Berarti saya bisa segera bawa Amira pulang ke rumah saya.
Baguslah kalau begitu, dokter.
Kamu.

Jauh lebih enak dari sebelum dioperasi.
Saya punya kabar gembira untuk kamu.
Dokter bilang kamu boleh pulang besok.
Akhirnya saya udah boleh pulang, Pak.
Kasihan ibu saya kalau lama-lama saya di sini.
Biayanya pasti kan semakin mahal.
Amira pasti belum tahu kalau dia harus tinggal di rumah saya setelah keluar dari rumah sakit ini.
tidak ada yang bisa kutip
Ya, Pak?
Ibu saya kok sekarang belum datang ya?
Utari sudah pergi meninggalkan Amira.
Sesuai dengan permintaan saya kemarin.
Mungkin ibu kamu itu kecapean, Amira.
Kemarin kan dia seharian di sini menungguin kamu.
Belum lagi dia sangat tegang.
Dan ketakutan sekali saat kamu dioperasi.
Ya, jadi dia kelelahan.
Mungkin dia pulang dulu untuk istirahat.
Terus nanti sore dia kembali lagi ke sini untuk lihat kamu.
Habis, Bu, pandukan, Bu.
Tanpa Amira, entah sampai kapan.
Amira, padahal baru sehari saja ibu gak ketemu sama kamu.
Tapi ibu sudah sangat merindukan kamu.
Gimana hari-hari selanjutnya, Amira?
Apakah ibu akan bisa?
Padahal entah kapan ibu bisa ketemu lagi sama kamu.
Aku nggak nyangka Utari akhirnya benar-benar pergi dari sini.
Dan dia memenuhi semua yang Prabu inginkan.
Dan sekarang si Prabu malah berkumpul sama anak kandungnya sendiri.
Padahal maksudku adalah supaya Prabu mencelakai anaknya sendiri.
Akibatnya, aku justru malah menyatukan mereka.
Aku nggak tahu bagaimana caranya.
Supaya mereka bisa berpisah kembali.
Aku harus cari cara.
Itu mungkin Utari.
Dia sudah kembali.
Saya mau bicara dengan Utari.
Main perintah-perintah seenaknya aja.
Utari nggak ada.
Utari udah pergi.
Saya belum puas.
Saya belum puas sampai saya yakin kalau kamu tidak akan menyakiti Amira lagi.
Aku nggak ngerti.
Sekali lagi kamu berusaha menyakiti Amira.
karena mulai sekarang
Prabu, Prabu. Sebetulnya apa sih?
Kepala kamu itu? Hah? Apa? Mau-maunya kamu.
Anak dari laki-laki yang Aini sangat cintai. Bagaimana?
Dunia tahu? Hah? Bagaimana kalau dunia tahu apa yang kamu lakukan, Prabu?
Prabu Wijaya yang terkenal kejam, berkuasa.
Mempermalukan dirinya sendiri. Ya? Aku berani bertaruh. Amira juga pasti tidak akan mau tinggal di rumah.
Orang yang sudah membunuh ayahnya sendiri. Terserah dengan kata-kata kamu itu. Kata-kata kamu itu.
Nggak ada artinya lagi buat saya. Lagian, orang cacat seperti kamu itu bisanya apa? Cuma bisa berkoar aja kan?
Mengeluarkan suara. Ibarat binatang, kamu itu singa ompong yang sama sekali nggak berguna.
Gak disangka benar sekali kata-kata saya. Kamu ibaratnya singa ompong. Gak berguna.
Setan kamu, Prabu.
Setan! Kita lihat siapa yang pada akhirnya akan tertawa terbahak-bahak karena aku.
Tidak akan pernah berhenti sampai aku menyaksikan kamu sengsara, Prabu.
Jadi mama kamu udah balik ke rumah, Ki? Alhamdulillah.
khawatir lagi dong jangan ingin kamu gak boleh berantem rantem
Kamu udah ngerasain kan gimana rasanya kehilangan mama?
Iya, Ibu Guru.
Moga-moga mama aku cepat sembuh.
Iya pasti. Aku bantu doa.
Buat mama kamu kok.
Dan aku lega sekarang.
Berarti aku nggak perlu lihat muka kamu yang dari kemarin.
Emang kemarin muka aku kusut?
Kamu tuh yang kusut terus.
Kamu biasain habis mandi.
Biar nggak kusut.
Kok nggak marah?
Harusnya kamu marah dong.
Kan aku ledekin.
Ini dia kenapa sih?
Aku nungguin ibu aku, Ki.